Langsung saja melalui sambungan Skype bergabung bersama kami Ayah Brigadir Yosua, ada Samuel Hutabarat di Jambi.
Pak Samuel, selamat malam.
Pak Samuel, bagaimana Anda menyaksikan sidang perdana dari kasus pembunuhan Brigadir Yosua, kasus pembunuhan anak Anda? Saat ini. Jadi berjalannya tuntutan jaksa penuntut umum terhadap Ferdy Sambo dan Putri. Baik, tadi kita sudah lihat bagaimana JPU memberikan dakwaan dan juga
Ada pembelaan yang disampaikan oleh Ferdy Sambo di sidang pertama tadi. Apa kemudian
Poin penting yang menjadi sorotan keluarga, Pak, dari sangkalan-sangkalan yang diberikan Ferdy Sambo?
Yang poin penting yang kami tangkap tadi ya, ada beberapa bagian.
Yang pertama kan selama ini Ferdy Sambo diberitakan itu bahwa tidak ikut menembak.
Jadi tadi dalam penuntutan ada dan Ferdy Sambo pun memerintahkan diisi ulang itu peluru ke senjata api.
Selain itu apa saja yang mungkin dirasakan janggal dari pembelaan yang disampaikan Verdi Sambo atau tim kuasa hukum Verdi Sambo, Pak Samuel?
Yang merasa keluarga nampaknya ini tidak sesuai dengan pemeriksaan selama ini, kemudian olah TKP dan sebagainya, rekonstruksi dan sebagainya.
Soal ketidaksesuaian nantilah hari Kamis kan masih ada sanggahan dari JPU.
Di sanalah nanti kita bahwa tahunya bagaimana sanggahan-sanggahan dibantah oleh jaksa penuntut umum.
Siapa saja kemudian yang juga ikut menyaksikan persidangan ini yang menemani Anda di sana?
Apakah juga ada pengacara atau tim kuasa hukum dari Brigadir Yosua yang juga ikut menemani dan memberikan informasi kepada Anda?
Tim kuasa hukum kita berada di Jakarta mengikuti persidangan ini secara langsung.
Kita di tempat tinggal kita di Sungai Bahar Jambi, hanya saya dengan istri.
Pihak keluarga tidak ada rencana, Pak Samuel, untuk berangkat ke Jakarta untuk melihat secara langsung karena persidangan ini kan sifatnya terbuka?
Kita mengikuti arahan dari acara kita.
Soalnya Sabtu kemarin pada tanggal 15 pengacara kita ke Sungai Bahar Jambi ikut serta dalam mengikuti mengenang 100 harinya almarhum Joshua.
Jadi di sana kami berbicara bahwasanya awal persidangan ini pengacara hukum, pengacara kita yang ikut di dalam persidangan.
Pak Samuel tadi.
Kita lihat tim kuasa hukum atau tim penasehat hukum dari Verdi Sambo jelas membantah semua dakwaan dari JPU.
Bahkan menganggap JPU membuat dakwaan ini tidak cermat, tidak teliti.
Tanggapan keluarga, Pak Samuel.
Ya, tanggapan saya selaku yang belum begitu mengerti soal hukum, ya itu sah-sah saja dia membantah.
Itu kan semua orang yang salah ya selalu membela diri.
Jadi kalau melihat perjalanan sampai dengan saat ini sah-sah saja, terima-terima saja begitu ya Pak keluarga?
Artinya kami bukan terima-terima saja. Itu kan selaku orang tersangka atau ya orang itu pasti membela diri.
Tapi dikatakan tidak.
Batal begitu di mata hukum.
Artinya keluarga juga harus ada apa perlawanankah nantinya?
Itu kan pembelaan orang itu nanti ditanggapi jaksa penuntut umum lagi yang diberikan Pak Hakim waktu hari Kamis.
Jadi di sanalah kita dengar nanti bagaimana jaksa umum menanggapi pembelaan pihak penasihat hukum Ferdy Sambo.
Harapan keluarga Pak Samuel melihat ini berjalan sampai dengan nanti.
Ada tanggapan dari jaksa.
Pembacaan hasil.
Harapan kita persidangan ini tentu yang paling utama berjalan dengan lancar dan terbuka dan sejujur-jujurnya dengan ada yang ditutup-tutupi.
Ada permintaan tuntutan dari pihak keluarga kah Pak Samuel, berapa tahun mungkin?
Artinya keluarga sudah menyerahkan semua juga ke tim kuasa hukum dari keluarga, menyerahkan kepada pihak hukum juga bagaimana nanti menyelesaikan kasus ini begitu ya Pak?
Kita doakan Pak Jaksa dengan Pak Hakim agar menyelesaikan kasus ini berjalan dengan baik dan takut akan Tuhan dan disertai Tuhan dengan ruas.
Dan rohimat bijaksana.
Keputusan seadil-adilnya begitu ya.
Hakim di Pengadilan Negeri Jakarta.
Selatan, Pak Samuel Hutabarat.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia. Selamat malam.